Anaknya menganiaya korban dan melarang rekan korban untuk melerai. Akhirudin Hasibuan juga menyuruh teman anaknya mengambil senjata laras panjang. Tindakan penganiayaan turut serta dan pembiaran yang dilakukan kedua tersangka melanggar pasal 351 ayat 2 juncto pasal 55, 56, dan 304 KUHP.
Kita telah melaksanakan kegiatan rekonstruksi untuk dua kasus yang kita split, yaitu kasus 351 dengan tersangka AH dan juga kasus berikutnya dengan tersangka AKBP.
Kemudian hari ini kita melaksanakan sebanyak 27 adegan.
Rekonstruksi juga diikuti korban Ken Admiral secara virtual dari Inggris.
Kuasa korban juga menghadirkan sejumlah teman korban sebagai saksi.
Rekonstruksi disaksikan jaksa penuntut umum dan lembaga perlindungan saksi dan korban. Pak Nasirudin.
LPSK juga memberi perlindungan prosedural kepada korban serta kedua orang tuanya, termasuk 5 teman korban yang menjadi saksi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.